Dengan data pribadi sebagai identitas yang bersangkutan. Dengan identitas kependudukan digital.
Nggak dimarahin, paling dimutasi.
Sayang dari dulu.

Kasih biar tahu rasanya asam, garam tuh seperti apa, asin seperti ini. Coba gimana rasanya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Wabarakatuh. Waduh, ini episode The Politician kali ini biasanya wangi-wangi politik, ini wanginya wangi.
Makanan. Masya Allah. Mas Diko dan Mbak Caca, terima kasih banyak. Bapak dan Ibu Bupati Kendal. Iya. Jawa Tengah. Ini barengan.
Sama Kasia. Sama Kasia. Lagi penasaran dia ini garam, ya udah nih cobain biar tahu rasanya garam. Apa Kasia? Garam.
Asin? Asin ya? Enggak. Enggak. Enggak asin. Enak. Ini aku nimbrung ya hari ini Mas Diko, Mbak Caca. Gimana kabarnya?
Udah. Ini lagi masak apa, Mbak?
kasih tau dong ceritain dong
Ini aku lagi masak makanan Manado.
Ini kita lagi bikin ayam Manado.
Biasanya kadang-kadang aku suka bikin ayam woku.
Tapi yang ini nggak woku.
Kalau yang ini ayam rica aja. Ayam rica.
Terus kalau sarapan itu.
Mas Diko tuh sebenarnya gampang banget.
Cuman telur rebus atau omelet.
Jadi bikin aja asal-asal gitu.
Jadi nggak makan nasi, nggak makan apa.
Kalau ini buat nanti siang.
Bawa bekal gitu ya. Bawa Bawa bekal.
Kadang aku bekal kalau dia mau.
Tapi kadang suka.
Kadang kan ada tamu.
Jadinya satu lagi sayang.
Kadang ya kita siap makanan lah.
Mas Diko suka pedas apa gimana sih, Mbak Caca?
Temanya lagi Manado kayaknya ya.
Temanya lagi Manado. Temanya lagi Manado.
Nah, ini aku bilangnya Mas Bob aja boleh ya?
Mas Bupati ya.
Umurnya masih muda, 32 tahun loh.
Dilantik jadi bupati 31 tahun.
Nah, ini Mas Diko.
Kuliahnya di Amerika Serikat.
Terus Mbak Caca artis ibu kota.
Gak berapa lama dilantik jadi bupati.
Tinggalnya di Kendal. Ini.
Bagaimana penyelesaiannya?
Mas Niko dulu kali adaptasinya kayak gimana? Ya kalau
Saya kan aslinya memang Jawa Tengah.
Jadi kalau orang tua semua aslinya Jawa Tengah.
Caca pun juga sama, asli Jawa Tengah.
Ya memang SMA di Amerika.
Alhamdulillah kuliah juga di Amerika.
Tapi memang kembali ke Indonesia.
Pengen jadi politisi.
Dari usia muda, dari SMP sebenarnya gitu.
Jadi ketika sekarang diberikan amanah menjadi Bupati Kendal.
Ya sangat-sangat menikmati sekali sih.
Jadi nggak ada yang katanya.
Wah, dari kota besar ke kecil dan lain sebagainya itu.
Bener-bener ya alhamdulillah nggak dirasain.
Kalau Mbak Caca gimana? Artis ibu kota, artis hits ibu kota.
Begitu ya. Ini menjadi Ibu Bupati, adaptasinya gimana, Mbak?
Ada nggak sih hal-hal yang dulu jadi artis mah ya udah gitu loh.
Bebas aja gitu. Tapi sekarang kayak karena Ibu Bupati harus behave gitu. Ada nggak?
Kalau aku sih apa adanya aku ya.
Cuman kalau tadi ditanya Mas Diko di sini gimana, enak apa enggak?
Karena beliau kan memang itu perbedaannya perempuan sama laki-laki ya.
Ini aku matiin aja biar nggak terlalu berisik.
Kalau Mas Diko kan emang di sini tuh punya goal gitu.
Beliau memang passionnya dalam dunia politik.
Jadi di mana pun diberikan kepercayaan di mana pun.
Ya beliau insya Allah pengen memajukan sebuah daerah tersebut gitu.
Kalau kita perempuan, ini juga perlu dicatat ya bagi semua wanita di seluruh Indonesia.
aku bukan wanita aku juga catet ya
Ya, catat ya, gitu ya.
Jadi sehebat-hebatnya kita, apa pun deh kita mau jago ini, jago apa, jago apa.
Kalau kita udah commit untuk menikah, apa pun itu.
Keluarga tetap jadi prioritas.
Jadi aku mengalah untuk bisa mendampingi suami aku.
Karena kalau aku tetap ego nggak bisa, aku tetap mau syuting.
Seminggu aku maunya syuting full berapa kali gitu kan.
Ya nggak mungkin, terus nanti anak kita gimana?
Terus suami terus mau gimana? Mau di sini, terus aku di sana.
Nggak mungkin aja gitu.
Jadi ya kalau kita mau bareng-bareng di satu tempat ya kita harus siapa yang mau mengalah.
Itu kan tentang pernikahan begitu ya. Jadi.
Ya kalau buat aku sih wanita karir boleh, tapi tetap rumah itu dan rumah tangga itu kan menjadi rumah.
Dan menjadi tempat lahirnya calon-calon pemimpin kan, anak-anak kita nanti kan insya Allah jadi calon pemimpin.
Jadi kita berduanya tuh harus kuat dan komit dulu kalau aku.
Jadi buat Mas Diko asik-asik aja, nyaman-nyaman aja.
Karena suami kan udah capek kerja, pulang maunya nyaman.
Atau istrinya kayak, wah pusing aku gitu-gitu kan.
Yang ada dia kayak, "Apaan sih kamu, aku stres."
Jadi sebisa mungkin kita punya our me time yang ya kita harus luapin semua emosi kita sendiri.
Kemudian kita tenang lagi, kita bisa dampingin suami gitu. Jadi ya itu skill of life kali ya.
Waktu jadi ibu-ibu ketemu sama membina ibu-ibu PKK gitu, itu ada cerita-cerita lucunya nggak, Mbak?
Waktu awal-awal penyesuaian kayak apa ini gimana? Karena Mbak Caca kan artis ya, pasti banyak diajak foto banget nih.
Iya sih, jadi kalau misalkan diajak foto ya udah harus siap lah gitu ya kalau yang itu.
Dan itu dulu artis tuh nggak suka difoto.
Iya, jadi dulu dulu zamannya masih artis itu paling nggak suka tuh diajak foto sama orang.
Jadi kalau dia foto orang tuh sering menghindar.
Jadi aku enggak sih, bukan menghindar gimana. Jadi aku tuh selalu kerja sama sama manajer aku yang which is my mom.
Jadi biasanya mama tuh karena tahu, mama paling tahu aku, jadi kalau aku pengen foto, oke, 20 menit ya Caca foto-foto, ketemu orang rame.
Terus habis itu udah selesai, Dahsyatnya di balik layar lagi atau di ruang make up gitu untuk aku sendiri.
Karena aku tuh tipikal orang yang punya jiwa introvert juga sebenarnya.
Punya jiwa introvert. Jadi aku bener-bener I need my own time, my own space. Itu tuh aku begitu banget gitu.
Sedangkan kalau mendampingi suami, terus habis itu kita ke desa, terus tiba-tiba ada yang minta foto aku gitu kan.
Terus aku bilang, "Sebentar ya, Bu, saya lagi mau istirahat dulu," kan kayaknya iya banget ya.
Lu iye banget sih gitu kan.
Tetap harus melayani kapan pun dan di mana pun 7 times 24 hour gitu.
Nah, itu gimana caranya aku bisa manage itu. Jadi aku berubah yang kalau yang mungkin kalau sebagai public figure atau artis yang disebut sebagai artis, mungkin kita punya bentengnya kan ada manajer.
Maaf ya, pengen foto tapi nggak boleh sama manajernya karena harus ngafalin skrip atau harus fokus syuting atau harus apa, kan ada alasan-alasan tertentu.
Tapi kalau misalkan jadi bapak dan ibunya di sebuah kabupaten, kan kita harus mengayomi dalam tanda kutip anak-anak kita, warga kita gitu.
Nah itu aku di situ ya beradaptasi lah.
Mau ke mana? Kasih ya kameranya di sini.
omi kameranya disini
Pampersnya cuma dua, di sini dulu aja ya.
Nonton aja tuh sama Fatih ya.
Di sana di kamarnya.
Satu hal yang aku seneng banget waktu itu adalah ketika Mas Diko pulang ke rumah, tiba-tiba dia 2 hari 2 malam tuh tidur tuh yang kayak apa ya, kalau orang Jawa bilang teleng-teleng, kayak gini gitu loh, kayak teleng-teleng gitu.
Maksudnya alhamdulillah ya, Mas Diko kan lahir dari keluarga yang bisa dibilang cukup berada, lingkungannya juga cukup berada gitu ya.
Jadi mungkin pengalaman-pengalaman hidup untuk ketemu sama berbagai orang dari berbagai macam kalangan itu kan mungkin nggak sebanyak aku yang.
Aku juga sangat-sangat bersyukur dengan aku kenal dunia hiburan atau dunia entertainment.
Aku ketemu sama orang dari berbagai macam background, berbagai macam kalangan.
Waktu itu 2 hari 2 malam tidurnya tuh telang-telang. Aku bilang, kenapa dah? Aku bilang gitu kan.
Gak apa-apa Be, aku cuma kepikiran aja, dia bilang.
Oh ada ya, dia bilang kenapa?
Itu ada anak pinter banget, anaknya tuh pinter, dapat beasiswa, udah S2, bahkan sekarang lagi mau ngambil S3 atau dia S2 gitu, kalau nggak salah itu S2.
Dua anak penjual keripik. Terus dia cerita sama aku, dia bilang seumur umur dia kuliah dia nggak pernah sekalipun makan atau nyicipin makanan kantin.
Karena uangnya benar-benar dihemat buat beli alat tulis, buku, dan buat bayar kuliah pas yang sebelum S2-nya beasiswa atau S1-nya juga beasiswa.
Tapi anyway kan buku dan segala macam perintilan tuh harus biaya sendiri kan gitu.
Nah, terus dia bilang, ada ya orang kayak gitu. Aku gini, ya Allah, Masya Allah, tabarakallah. Aku seneng sih ngeliat kamu kayak gini.
Alhamdulillah ya Allah, kenapa kamu bisa melihat dunia luar yang bukan di zona aman dan nyaman kamu aja gitu. Bahwa ya memang ada dah gitu.
Hidup seperti itu tuh ada, itu real, dan itu nyata gitu. Mungkin kamu belum pernah berinteraksi dengan orang tersebut, tapi alhamdulillah aku seneng kamu bisa berinteraksi dengan orang tersebut sekarang.
alhamdulillah aku seneng kamu bisa berinteraksi dengan orang tersebut sekarang

Kan ya lulusan Amerika. Ya nggak usah dibahas lah ya detailnya gitu. Pokoknya hidupnya aman dan nyaman lah.
Tentram gitu. Kalau sekarang kan dia benar-benar memikirkan yang hal-hal yang kecil-kecil itu, aku ngerasa, wih, Masya Allah ya, suamiku akhirnya bisa melihat hal-hal seperti ini.
Akhirnya orang tersebut direkrut sama Mas Diko, kerja sekarang untuk kita di Kabupaten Kendal ya, Daya.
Yang kamu dua hari.
Dua malam teleng-teleng ada ya orang yang kuliah terus nggak makan itu, terus akhirnya sekarang kerja di bagian mana? Kepikiran ya.
Ya bantu di dinas pendidikan.
Di dinas karena orang itu tersebut memang pinter, anaknya tuh pinter gitu.
Ini kayaknya boleh kali ya dicicip.
Boleh, boleh, boleh.
Ada main-main games-games kekompakan gitu boleh?
Kita lanjut ya, aku sambil ngeliatin Mbak Caca Rasa. Udah lama gak ketemu artis ibu kota. Oh ya Allah.
Ibu kota banget nih guys.
Rata banget. Oke.
Silahkan, mau cobain juga.
Salah satu indikator istri bahagia itu adalah istri yang banyak ngomong.
Karena sesungguhnya nggak ada istri pendiam tuh nggak ada. Yang ada istri tertekan.
Jadi good news, kalau aku banyak ngomong artinya suaminya baik, selalu bikin istrinya bahagia.
ngomong terus ngomong terus aku masih bingung nih soalnya
ngomong terus lagi ini ini
Mbak Caca, Mas Diko, ini sudah terhidanglah ini si ayam Manado.
ini mbak cica boleh ngicip ya
Boleh, ini dabu-dabunya nih.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Baru bikin juga tadi Dabu.
Coba tolong kamera dilihat, saya hanya ayamnya ya, nggak pakai nasi.
Biar diet, biar badannya bagus kayak Mbak.
Ini dabu-dabunya tadi udah kita bikin, terus masukin kulkas.
Oke, aku Tapi aku nggak bikin terlalu panas, nggak bikin terlalu pedes. Pedes.
Baca tuh sering masak ya?
Enggak sih sebenarnya.
Agak jarang kalau lagi mood aja, cuman aku tahu kalau Mas Diko tuh senang banget kalau aku masak.
Hah? Bener, Mas Diko.
Kadang-kadang kalau masak kan sekali-sekali gitu.
Sering bilang kalau bisa tiap hari lah masak.
Biar sibuk. Iya, emang biasanya nggak sibuk, Mbak?
Sibuk, makanya disuruh ngurusin PKK, Dekranasda, disuruh masak.
Disuruh ngurusin anak karena anak nggak boleh sekolah kalau bukan aku yang nganterin.
Sama supir sama sus aja nggak boleh, ibunya harus ikut.
Syuting juga ya.
Kamu
Harus multitasking ya. Gitu.
Kalau cucian baju belum masuk lemari, aku yang ditegur.
Baju kalau masuk laundryan ada yang kurang, aku yang ditegur.
Gitu deh, gimana? Mas Bob ini lumayan ya.
Negurnya ke aku. Kalau sama Ajudan dia selalu senyum terus.
Ya. Kalem katanya tadi ya.
Iya, kalau sama ajudan dia senyum terus.
Negurnya ke aku, kan jadi aku yang menegur ajudan dong.
Politiknya pinter ya.
Ini kan sekarang Mbak Caca juga masih beberapa kali aktif untuk kegiatan-kegiatan syuting.
Mas Niko juga sangat-sangat sibuk ya pasti ya jadi Mas Bupati gitu ya.
Sekarang gimana? Apakah Mas Niko, "Cak, aku udah sibuk banget nih, jangan terima-terima syuting-syuting lagi deh"?
Atau justru Mas Niko ngedukung atau gimana?
Saya ngedukung sih. Jadi nggak tahu ya kalau orang-orang bilang, wah jadi kepala daerah kayaknya sibuk banget itu apa segala macam.
Menurut saya sih enggak juga ya, maksudnya gimana kita bisa maintain waktunya aja sih menyelesaikan tugas-tugas kita gitu. Oh ya?
Kalau saya tipikal orang yang kerja dari pagi hari.
Jadi saya dari sholat subuh, setelah subuh itu saya udah nggak tidur lagi.
Nah, itu udah mulai langsung dari jam 6 itu udah siap-siap, udah mulai apa jalanin kerjaan sehari-hari, semua aktivitas.
Jadi kalau malam itu biasanya jam 7, jam 8 udah selesai semua. Nah, itu waktu buat keluarga gitu kan.
Terus juga kalau weekend.
Weekend tuh biasanya kalau ada menghadiri undangan-undangan dari masyarakat, ada kegiatan-kegiatan juga di weekend gitu kan.
Nah itu tetap jalan, tapi kalau udah selesai itu ya udah bisa sama keluarga gitu.
Jadi memang bagaimana kita bisa membagi waktu antara pekerjaan, keluarga, dan juga untuk ibadah gitu ya.
Jadi tiga itu yang menjadi kunci. Jadi menurut saya waktu itu insya Allah ada lah, tinggal kita prioritas atau enggak gitu.
Oh, oke, nah ini aku mau ngetes sebenarnya. Ini ada kayak permainan singkat.
Ini ditaruh dulu ayam yang super enak ini. Aku approve banget sih, Mbak, Enak banget sih. Enak kan?
Jadi pengen nambah nasi. Katanya mau diet.
Nah, ini gamesnya namanya cuma nanya-nanya. Jadi nanti aku nanya pertanyaan kayak misalnya. Oke.
Siapa nama gurunya Kasia misalnya kayak gitu. Nah, ntar kalau misalnya jawabannya sama, kompak, tahu, nah aman gitu ya.
Kayaknya salah nih.
Salah ya. Oke, Nggak kayak.
Kayaknya banyak ini. Boleh yuk kita tes.
Ya, kita tes ya. Ini buat Mbak Caca.
Mas Tiko. Pertanyaannya,
Sedikit sih, ini palingnya cuma 3 atau 4 pertanyaan.
Nah, nggak boleh nyontek ya, Mbak, Mas. Kalau nyontek nanti dosa sih, gitu aja sih.
Gak ada hukumannya sih.
Ini aku nanya pertanyaan pertama, makanan kesukaan satu sama lain.
Jadi Mbak Caca ke Mas Tiko, Mas Tiko ke Mbak Caca.
aku paling tau kalau di mana
Kita reveal satu-satu ya.
Nggak boleh nyontek, nggak boleh nanya, nggak ada telepon temen, nggak ada, Mas.
Nggak ada opsi itu, nggak ada. Nulisnya ini pasangan kan, apa makanan kita sendiri?
Yes, pertanyaannya itu adalah makanan kesukaan satu sama lain. Gitu ya.
Jadi Mas Diko makan isi makan kesukaannya Mbak Caca, Mbak Caca makanan kesukaannya Mas Diko.
Nanti jangan di reveal dulu, ntar kita tanya.
Kalau misalnya salah ya kita sih cukup tahu aja gitu.
Adu kekompakan ya.
Iya, itulah kalau kurang-kurang perhatian sama istri begitu tuh.
Aduh, takut banget nih kalau istri sudah bersabda. Ya kan?

Jadi juaranya. Oh, sepercaya diri. Itu udah takdirnya Mas Diko, istrinya cerewet. Karena Mas Diko gini, "Be, kamu tuh kok ngomong terus."
Sih, Beb, gitu. Terus aku bilang gini, karena salah satu guru kita, Ustadz Aju Bentri, ngomong gini, salah satu
Indikator istri bahagia itu adalah istri yang banyak ngomong. Karena sesungguhnya Oke.
Nggak ada istri pendiam tuh nggak ada. Yang ada istri tertekan. Bilang, jadi good news, kalau aku banyak ngomong.
Artinya suaminya baik, selalu bikin istrinya bahagia. Terus, terus, ngomong terus, ngomong terus. Aku masih bingung nih soalnya. Oh, pinter. Ngomong terus lagi mikir. Oke.
Baik, baik, baik. Lagi mikir apa ya, iya. Ini mikirnya udah, Mas Niko udah. Udah. Oke, kalau gitu aku reveal dulu. Bye. Mudah-mudahan Mbak Caca, Jadi kalau salah jawabannya beliin aku
Kuda ya hukumannya. Aduh, serem banget. Hukumannya beliin.
Aku kuda ya. Oke, ini ditanya dulu ya. Kuda mainan, kuda mainan. Oh iya, kuda mainan atau enggak kuda patung-patungan boleh. Boleh ya, oke. Mbak Caca mungkin.
Kasih tau dulu makanan favoritnya Mbak Caca apa? Coba kasih tahu. Aku tuh paling suka ramen. Ramen. Salah kan?
Terus mie-mian, mie ayam. Pokoknya mie ayam, segala bentuk bakmi. Dan lain-lain. Sama bubur, sama bubur. Coba. Aku suka banget Sama bubur. Mas Diko refill coba. Bener lah ini.
Kamu suka. Aku di rumah emang suka masak salmon, cuman di pan fry, apa di fry, apa.

Cuman di fried gitu, apa di saute gitu doang. Tuh? Karena ya buat biar slim, jadi nggak usah aneh-aneh, nggak banyak lemak, nggak banyak apa. Bener, berarti bener ya. Oke, ini setengah kali ya, Mbak Caca ya, kita kasih setengah ya. Nggak salah. Coba kalau Mas Diko.
Reveal coba. Kalau Mas Diko poinnya setengah. Bukti cinta saya kepada Diko, Mahtadogan Ninduto. Coba, Mas Diko makanan Satu.
Tiga. Iya, aku tiga. Ya, coba sebutin aja, sebutin. Berapa? Mas Diko makanan favoritnya apa? Makanan India. Makanan
India. Unagi. Unagi. Sama apa ya? Udah itu. Oh, ada tuh yang benar makanan India. Oh iya, benar benar benar.
Setengah. Oke, ini kita lanjut ke pertanyaan selanjutnya. Oke. Oke. Poin sementara Mas Diko setengah. Ini setengah karena Mas Bupati aja.
Aku takut, karena ini kan wilayahnya dia, Mbak Caca. Kan nanti nggak boleh keluar lagi. Iya, dicegat Mbak Caca.
Satu. Nah, nextnya aku. Oke.
Minta masing-masing tuliskan sahabat terdekat satu sama lain, satu nama aja. Sahabatnya.
Sahabat, iya. Waduh. Misalnya Mbak Caca tulis sahabat dekatnya Mas Tiko satu, Mas Tiko tulis sahabatnya Mbak Caca.
Oke. Gitu. Ya, kalau satu dua Lagi terdekat boleh, atau yang kayak top of mind Caca ini deh gitu. Yang lagi terdekat. Yang teman.
Yang dari dulu. Oke. Tuh dikasih clue tuh. Aduh, Masya Allah, Masya Allah. Oke, Mbak Caca dulu sebutin siapa sahabatnya.
Sahabat aku paling dekat.

Ini terbukti ya kompak dan tahu satu sama lain ya, Mas Bup dan juga Ibu Bupati ya. Masya Allah,
Oke, ini mungkin kita udahan cicip makanannya, main-mainnya karena Mas Tiko harus bekerja.
Oke, boleh ya, Mbak Caca.
Aku juga mau latihan lagi kalau gitu.
Latihan berkuda lagi ya.
Dan saya menggunakan konsultan dan lain sebagainya, sehingga pada saat itu saya yakin sekali menang.
Tapi ternyata saya kalah, terpaut sedikit gitu.
Hanya berapa seribu suara bedanya kalah, dan itu memang the lowest point of my life lah bahasanya gitu.
Memang itu benar-benar titik terendah saya ketika kemarin saya kalah pileg pada tahun
Ini kemarin saya lihat di kontennya Mas Bob ada yang dangdutan.
Yang dangdutan kemarin bukan di sini.
Oh, bukan di sini, beda kantor ya.
Di sini kemarin yang minta motor.
Mana udah pensiun kali ini.
Silaturahmi, terus juga ngecek juga lagi ngapain gitu kan.
Ini bidang penagihan.
Punya bupati muda gimana sih rasanya?
Ada nggak yang mau jawab?
Takut nih kayaknya Mas Bub galak ya sebenarnya ya.
Selalu berpikir ke depan, ya.
Mau ketawa.
Terus inovasi-inovasinya lebih banyak.
Sebagai ASN juga merasakan.
Kan kita juga mengikuti perkembangan zaman ya Kak ya.
Jadi Pak Bub ini selalu inovasinya itu.
Apa sih yang paling beda dari yang sebelumnya terus pas Mas Bo?
Banyak sekali.
Banyak sekali, coba 5, kasih 5 coba.
Saya juga pengen denger ya.
Yang jelas.
Pariwisata lebih maju.
Pembangunan-pembangunan lebih maju.
Apa tuh pembangunan apa tuh?
Gedung perkantoran kayak Perpusni itu sekarang kan keren banget itu.
Desainernya juga keren kan itu.
Terus apa lagi baru tiga.
Makin banyak ya, Mas.
Terhibur nggak kalau misalnya lihat konten?
Setiap hari lihat terus.
Iya terus ya. Terus terakhir apa? Langsung dapat motor ya? Enggak. Sudah.
Pensiun yang minta motor.
Tolong kenalin UKM.
Oh, Oh, turun.
Kasih tengah.
Oh, kasih.
Kalau yang galak.
produknya kris loh ini mbak

Produknya Gris loh.
Ini loh, Mbak.
Ini mau.
terima kasih alhamdulillah
Apa gimana loh?
Dikasih loh. Pariwisata. Terus Pak Gub, terima kasih.
Nah, Mas Niko, ini kita sambil lanjut ke depan mungkin.
ini berapa kerja semua nih
terima kasih ya kakak kakak
Mas Niko ini tadi habis ngecek anak buahnya.
Cukup cair sebenarnya, Mas.
Apakah karena memang ini Mas Diko jadi bupati di usia muda?
Terus pas aku lihat kan juga ada banyak sekali staffnya Mas Diko.
Mungkin yang lebih tua dari Mas Iko.
Banyak banget ya. Gimana?
Rasanya Mas memimpin orang-orang yang mungkin jauh lebih tua dari Mas Iko?
Karena Mas Diko jadi bupati di usia 31.
Tahun lalu ya Mas?
Jadi saya intinya kalau sama mereka itu kita saling mengayomi, saling mensupport gitu kan.
Dan saling menghormati gitu.
Jadi saya juga sama yang lebih tua, yang lebih senior juga.
Lebih menghormati gitu.
Kalau jajaran pemerintah, mungkin juga instansi lainnya.
Seperti misalkan Forkopimda kan.
Di sini juga ada Kapolres, ada Dandim, ada Kajari.
Yang memang mereka lebih senior dari saya gitu.
Jadi kita lebih apa ya, menundukkan kepala kita lebih merendah sedikit gitu.
Kayak misalkan saya ini kan ketua Forkopimda.
Ya kan, Bupati Ketua Forkopimda, anggotanya adalah Kapolres dan Dim Kajari contohnya ya.
Dan biasanya itu kalau misalkan bupati ya kalau udah dipanggil sama
Ketemu sama Kapolres Dandim ya mereka semua datang ke kantor bupati kan gitu kan.
Pertemuan di sana.
Kalau saya enggak.
Jadi saya memang kadang-kadang saya main ke kantornya Kapolres.
Saya main ke kantor Dandim.
Saya main ke kantornya Kajari.
Nah, ini untuk mencairkan suasana dan juga saling menghormati aja sih gitu.
Karena saya memang apa pun itu saya masih lebih muda dari mereka.
Mereka lebih senior.
Ya kita biar bisa sama-sama menghormati lah, intinya seperti itu.
Mas Diko ini kan sebelum jadi ataupun mencalonkan jadi bupati,
Ibaratnya tidak berhasil masuk ke Senayan, kemudian beralih ke Pilgub begitu. Ya.
Itu bagaimana ceritanya, Mas?
Apakah didorong sama ayah yang juga politikus?
Diko, kamu kalau tidak masuk sini, kamu bisa masuk sini.
Atau Mas Diko sendiri yang mencari jalan itu?
Jadi ini ceritanya sebenarnya lucu sih, Mbak.
Jadi saya itu dari SMP memang udah punya cita-cita ingin menjadi politician.
Jadi saya ingin menjadi politisi itu ketika saya.
Usia 13.

Jadi cita-cita saya itu memang begitu.
Tapi pada saat itu kan saya nggak tahu apakah legislatif, eksekutif itu kan juga masih nggak ngerti juga kan.
Saya tahu lah dulu ada DPR, mungkin ada bupati.
Tapi saya nggak ngerti itu legislatif, itu eksekutif.
Apa tugas legislatif, apa tugas eksekutif itu kan nggak mengerti.
Tapi perkembangan hari, kemudian memang 2019 itu pertama kali saya akhirnya.
Memberanikan diri untuk mencalonkan sebagai anggota DPR RI.
Dan itu sebenarnya nggak ada dorongan dari orang tua sih.
Artinya memang orang tua tuh nggak meminta anak-anaknya misalkan.
Oh, kamu Diko masuk politik misalkan gitu.
Tapi memang menyerahkan kepada anak-anaknya mau berkarir di mana, apa pun itu.
Tapi pasti disupport, didukung sama orang tua gitu.
Dan memang saya cita-citanya pengen menjadi politisi sehingga 2019 saya maju pileg.
Pada saat itu saya sudah sangat yakin sekali bahwa saya akan menang.
Karena memang mungkin secara.
Infrastruktur saya siap semua, persiapan saya juga sangat matang sekali.
Dan saya menggunakan konsultan dan lain sebagainya.
Sehingga pada saat itu saya yakin sekali menang.
Tapi ternyata saya kalah, terpaut sedikit gitu.
Hanya berapa seribu suara bedanya kalah.
Memang itu benar-benar titik terendah saya ketika kemarin saya kalah pileg pada tahun 2009.
Karena menjadi politisi kan cita-cita saya. Kesempatannya ada, tapi saya kalah.
Jadi itu memang benar-benar titik terendah saya sih.
Dan memang dari situ saya akhirnya ya berangkat umroh.
Sama bapak saya diajak berangkat umroh.
Nah, memang setelah pulang dari umroh itu memang lebih tenang.
Saya fokus lagi kepada usaha.
Nah, tiba-tiba itu suatu hari saya tidur.
Saya mimpi itu pakai baju bupati.
Yang putih-putih itu loh pelantikan itu.
Saya mimpi itu pakai baju bupati gitu.
Nah, terus begitu saya bangun, saya inget banget mimpi itu.
Saya masih pakai baju bupati lagi jalan gitu.
Nah itu kaget gitu.
Nah itu habis dari situ saya langsung buka Google tuh.
Dapil saya kan di sini kan Jateng 1 kan.
Kota Semarang, Kabupaten Semarang, Kendal, Salatiga.
Nanti muncul tuh keluar tuh.
Kabupaten Semarang, Kendal, Salatiga, Kota Semarang.
Semuanya itu pilkada di 2020.
Jadi wah ini jangan-jangan jalan Tuhan ini kan.
Jalan Tuhan ini kan.
Nah, itu setelah itu baru akhirnya.
Dan alhamdulillah perjalanan itu panjang sekali, Mbak.
Dari awalnya saya mau maju di mana, menjadi apa.
Sehingga akhirnya Maju di Kendal alhamdulillah jadi.
Tapi setelah jadi, saya merasa, kenapa ya saya berpikir ya,
Kenapa ya Allah takdirkan saya menjadi bupati?
Bukan menjadi anggota legislatif.
Karena sebenarnya kan eksekutif itu adalah yang menjalankan pemerintahan.
Tugas tanggung jawabnya lebih besar.
Legislatif kan mengawasi.
Nah, jadi memang mungkin Allah menakdirkan.
Saya jadi bupati itu karena ya tugas dan tanggung jawabnya lebih besar.
Lebih banyak bisa berbuat.
Tenaganya masih muda.
Nah, di situ saya berpikir, oke, memang eksekutif ini yang terbaik buat saya.
Tapi kalau bicara soal pembangunan gitu ya Mas.
Infrastruktur dan lain sebagainya.
Mas Niko juga tadi sebutkan.
Sebelum Mas Tiko ada, ini digital datanya tuh nggak ada gitu.
Kemudian datang ke sini.
Susah nggak sih, Mas?
Sangat susah banget gitu.
Tapi sebenarnya ya poinnya.
Menjadi kepala daerah itu tergantung kepala daerahnya tersebut.
Kalau nggak mau berbuat, autopilot jalan aja bisa juga.
Tapi apakah kita mau menjalankan dengan maksimal atau enggak?
Itu yang menjadi karakter dari masing-masing kepala daerah.
Kalau saya ya maunya pokoknya semaksimal mungkin lah.
Bisa memberikan yang terbaik kepada Kabupaten Kendal.
Tantangan itu pasti ada.
Dinamika itu ada.
Dinamika birokrasi pemerintahan.
Ya kan, legislatif.
Dinamika ya seluruhnya lah.
Nah itu memang ya karena passion saya di bidang politik.
Jadi saya menjalankan ini semua dengan optimisme yang tinggi dan semangat yang tinggi.
Dan saya memang eager lah, pengen bisa memberikan prestasi yang terbaik untuk Kabupaten Kendal.

Ini ruang kerjanya Mas.
Ini kita diajak main ke ruang kerjanya Mas Bu.
Ini sebenarnya ya sederhana sih, Mbak.
Saya nggak begitu melakukan banyak perubahan sejak saya dilantik untuk ruang kerja saya.
Tapi juga fungsinya aja gitu.
Ini kan buat audiensi.
Tadinya ini di sini buat sofa-sofa cuma duduk-duduk aja.
Ini sekarang buat audiensi.
Ini masih sama semua gitu.
Karena memang ya tadi itu, Mbak.
Nyelesain janji-janji politik, nyelesain program-program prioritas dalam waktu 3,5 tahun untuk 5 tahun.
Ya saya harus banyak melakukan penghematan.
Termaksud anggaran-anggaran yang menurut saya masih nggak terlalu urgent lah.
Misalkan merenovasi, walaupun ini penting ya Mbak sebenarnya.
Karena apa? Ketika orang datang ke Kendal audiensi dengan saya.
Apalagi kalau misalkan calon-calon investor ini kan bisa melihatkan, ini kan marwahnya ini Kendal nih.
Tapi ya saya pikir ya wajah nantilah bisa mundur-mundur.
Tapi yang lebih penting kinerjanya.
Yang lebih penting bagaimana kita bisa melihatkan bahwa profesionalisme kita di Kendal sekarang jauh lebih baik dibanding sebelumnya.
Ini command center kita. Untuk yang tadi saya bilang kita kan mau digitalisasi semuanya.
Ya, ini kita mulai, kita harus punya ruangannya.
Jadi ini untuk apa, Mas, command center ini?
Mas Diko mantau dari sini.
Command center ini jadi untuk semua terkait dengan digitalisasi itu kan.
Dulu itu kan di masing-masing dinas itu punya sendiri-sendiri.
Misalkan dinas pendidikan punya aplikasi sendiri.
Dinas Olahraga Pemuda Pariwisata punya aplikasi sendiri.
Dinas Tenaga Kerja punya sendiri.
Nah, sekarang saya minta semuanya itu diintegrasikan menjadi satu dari Diskominfo.
Jadi Diskominfo itu yang nanti mengelola semua aplikasi yang ada.
Di Kabupaten Kendal sehingga nanti satu pintu semua bisa saya cek di sini.
Nah, permasalahan yang terakhir.
Nah, ini memang perlu kebijakan pemerintah pusat, Pak Presiden tentunya.
Dan juga seluruh stakeholder.
Agar Pelabuhan Kendal yang sudah dikonsepkan, sudah ditetapkan menjadi proyek strategis nasional.
Ini mudah-mudahan bisa realisasi.

Oke, ini kita sekarang lagi di kawasan industri Kendal.
Kawasan industri tepatnya sekarang kita lagi di PT Roda Maju Bahagia.
Oh, roda.
Yang kerja di sini insya Allah bahagia semua. Amin, amin ya. Nah, ini.
Pemiliknya Pak Indra.
Masih muda juga, bisa dilihat milenial juga ini, ya masih muda juga.
Ini pemiliknya yang punya pabrik ini.
Jadi memang ini satu-satunya factory, pabrik di Kendal yang ketika pandemi melakukan ekspansi.
Jadi di tengah-tengah pandemi, ya justru ini di pabrik sepeda ini mengalami peningkatan yang cukup baik.
Sehingga mereka ekspansi membeli lagi lahan di sebelahnya.
Saya Kuning itu menunjukkan kemakmuran. Warna kuning.
Mudah-mudahan kalau warnanya kuning, Kendal semakin makmur masyarakat.
Ini mah karena emang partainya dari Golkar aja, makanya kuning.
Jadi total kawasan peruntukan industri di Kabupaten Kendal itu ada 5.000 hektar.
Nah, yang dikelola oleh Kendal Industrial Park ini sekarang ada 1.000 hektar.
Tapi mereka sudah mengantongi izin sampai 2.200 hektar yang sudah ditetapkan menjadi kawasan ekonomi khusus.
Jadi 2.200 hektar itu menjadi kawasan ekonomi khusus.
Hektarnya sudah terpakai dan mereka akan melakukan ekspansi besar-besaran di tahun 2023 ini.
Dan juga rencana akan melakukan perluasan ke 2000.
200 hektar. Oke, berarti pabriknya kali ya, Mas Bob ya?
Yuk. Ini kalau bicara soal KIK sendiri, kemudian serapan tenaga kerja, memang kan.
Salah satu upaya dari pemerintah pusat, pemerintah daerah juga tentunya ini.
Adalah untuk menaikkan investasi.

Sumber daya manusianya juga terserap. Ya. Sejauh ini, apakah memang sudah mulai terlihat, Mas, dampaknya? Ya.
Alhamdulillah tentunya sangat terlihat ya.
Hari ini di kawasan industri Kendal.
Total karyawannya itu kurang lebih ada 20.000.
Jadi memang penyerapannya itu sekarang udah cukup baik untuk masyarakat Kendal.
Karena ini sebenarnya mutual benefit ya antara kabupaten dan juga kawasan industri.
Karena untuk pelaku usaha, mereka juga lebih senang kalau karyawannya itu lebih orang sekitar.
Orang dari Kendal gitu.
Karena buat mereka itu lebih baik juga gitu.
Jadi memang sekarang bagaimana ke depan.
Kita pemerintah Kabupaten Kendal fokus untuk bisa menyerap tenaga kerja dari masyarakat yang memang belum memiliki skill atau pengalaman bekerja.
Dengan kita melakukan kerjasama dengan KIK, Kawasan Industri Kendal.
Kementerian Perindustrian, Kementerian Tenaga Kerja, dan dari kita sendiri Pemkab.
Memberikan anggaran untuk pelatihan kerja sesuai dengan kebutuhan yang ada di kawasan industri Kendal.
Nah, jadi setelah kita latih, kita biayai sesuai dengan spesifikasinya mereka, setelah itu mereka serap.
Jadi tanggung jawab mereka, mereka harus menyerap tenaga kerja yang sudah kita latih.
Ini mumpung Pak Hendra juga ada di sini, saya mau nanya, ini pemerintahnya sangat suportif nggak?
Di sini semua fasilitas kita dibantu, yang apalagi masuk kawasan ekonomi khusus banyak yang bagus buat kita.
Sekarang udah lebih gampang ya, online semua ya.
Jadi apa-apa nggak prosesnya lebih cepat.
Jadi kita sendiri yang tinggal masukin ini online keluar cepat.
Kalau dulu kan kayaknya agak, ya dulu ya.
Dulu agak ke sini dibuang sini dibuang sana, sekarang sih udah enggak ya.
Kalau enggak nggak jadi nama.
Punya mall pelayanan publik.
Jadi sejak saya dilantik kemarin, saya launching MPP, Mall Pelayanan Publik.
Itu ngurus perizinan satu atap.
Jadi semua perizinan terintegrasi di satu tempat.
Nah, di situ untuk bisa melayani semua pelaku usaha untuk mengurus perizinan.
jadi udah nggak perlu kesana kesini kesana kesini semua satu pintu selesai

Apalagi sih Mas yang akan Mas Diko lakukan untuk
Memperbesar misalnya investor itu untuk mungkin langsung membuka lahan begitu Bu Kaisa, ke depannya strategi-strategi seperti apa?
Jadi memang pertama yang saya sampaikan ketika saya hadir.
Saya ketemu dengan pimpinan dari kawasan industri Kendal.
Saya bilang, saya hari ini hadir di Kendal untuk bersama-sama kolaborasi.
Gimana caranya bisa percepatan investasi di Kendal ini bisa kita wujudkan bersama.
Jadi saya tanya dulu sama mereka, masalahnya hari ini apa?
Saya bilang bukan masalah yang di pemerintah Kabupaten Kendal ya.
Seluruh permasalahan yang ada maupun itu.
Pemerintah provinsi, pemerintah pusat, apa pun itu, tolong sampaikan ke saya.
Jadi memang fokus saya bukan hanya lingkup dari Kabupaten Kendal.
Tapi semua permasalahan itu saya akan bantu untuk fasilitasi mereka.
Dan mereka sampaikan ada 4 masalah yang urgent pada saat itu.
Yang pertama, bagaimana tax holiday dan tax allowance.
Karena Kendal ini kan kawasan industri Kendal sudah menjadi kawasan ekonomi khusus kan.
Jadi mereka harusnya kalau yang administrasinya sudah lengkap.
Mereka mendapatkan fasilitas tax holiday dan tax allowance.
Ketika saya datang ke Kendal,
Ini belum dikeluarkan sama sekali.
Nah, ini yang mengeluarkan Kementerian Investasi Kepala BKPM.
Yang kedua apa masalahnya? Infrastruktur untuk air baku.
Nah, dulu pemerintah menjanjikan membangunkan infrastruktur untuk mensuplai air baku yang ada di kawasan industri.
Yang ketiga apalagi? Yang ketiga adalah jaringan gas.
Karena hari ini gas mereka masih pakai CNG.
Belum ada jaringan infrastruktur pipa gas.
Oke, yang ketiga itu.
Yang keempat apa? Yang keempat pelabuhan.
Jadi sekarang hari ini Pelabuhan Tanjung Mas.
Ini kapasitasnya ini sebenarnya sudah tidak memadai.
Karena kan itu pelabuhan udah ada banjir rob dan lain sebagainya.
Kapasitasnya hanya 300 ribu TEUs per tahun.
Sehingga memang pelabuhan ini sangat urgent sekali agar biaya mereka lebih efisien.
Cost mereka lebih kompetitif lah gitu.
Nah, ini empat permasalahan yang ketika saya hadir.
Mereka sampaikan kepada saya.
Dan alhamdulillah di
Tahun pertama, tiga permasalahan saya selesaikan semua.
Jadi saya ke Jakarta ketemu dengan Pak Menteri.
Saya ketemu dengan Pak Menko.
Semua pokoknya saya koordinasikan.
Alhamdulillah yang tax holiday, tax allowance keluar.
Air baku sekarang bendungan Kali Blorong sudah jadi.
Yang ketiga, infrastruktur pipa gas hari ini sudah dibangun.
Insya Allah akhir tahun 2023 ini sudah connect nyambung.
Sudah gas sudah bisa masuk ke kawasan industri Kendal.
Jadi tiga hal ini yang saya lakukan di tahun pertama.
Mengakibatkan investasi di kawasan industri Kendal ini mengalami peningkatan yang sangat signifikan.
Jadi 2016 diresmikan.

Tapi hari ini sudah ada 80 tenan.
Yang berproduksi.
Dan masih banyak lagi yang baru-baru sekarang mau masuk di tahun 2024.
Nah, permasalahan yang terakhir.
Nah, ini memang perlu kebijakan pemerintah pusat.
Pak Presiden tentunya.
Dan juga seluruh stakeholder.
Agar Pelabuhan Kendal yang sudah dikonsepkan.
Sudah ditetapkan menjadi proyek strategis nasional.
Ini mudah-mudahan bisa realisasi.
Iya. Ini showroomnya ya, Iya, Mbak.
Ini sekarang kita di showroomnya.
Terakhir, alhamdulillah Pak Indra kasih kita ruangan ber-AC.
Ya kan. Sekarang udah agak adem, tadi kita lihat-lihat pabrik.
Jadi ini salah satu pabrik yang ada di KIK.
Masih banyak lagi.
Ada 20 pabrik lainnya lagi.
Yang sudah berproduksi sekarang.
Nah, ini salah satunya kebanggaan.
Karena ini sepeda produksi asli dari Kendal.
Yang diekspor juga ya ke beberapa negara.
Makasih Pak Hendra diajak keliling.
Cuman ini sekarang kurang makan sama minumnya.
Karena udah panas muter-muter pabrik.
Tadi mbaknya juga udah mulai keroncongan kayaknya perutnya.
Nah, habis ini kita ajak.
Kuliner di Kabupaten Kendal. Wow.
Ya, karena dari tadi perut aku suaranya lebih besar daripada suara mesin.
Oke, yuk kita langsung ikutin Mas Lukman. Terima kasih ya.
Thank you, thank you.
Jadi kalau kedekatan saya dengan Mas Gibran tuh.
Karena kita sama-sama kepala daerah muda.
Sama-sama di Jawa Tengah.
Tentunya kan kita sering ada kegiatan bersama.
Ya, saya sering sih kontek-kontekan sama Mas Gibran.
Karena memang sama-sama muda.
Mas Diko, ini di depan sudah tersedia semuanya.
Sate bumbon khas Kabupaten Kendal.
Oke. Sate daging paling enak sedunia.
Sate daging paling enak sedunia.
Nggak ada yang lebih enak sate daging daripada sate bumbon dari Kendal.
Ini sekalian promosi pariwisatanya.
Terus ujungnya ada lemaknya.
Ini bumbu kacangnya, itu sayurnya.
Jadi makannya itu sambil makan sate.
Ini yang lagi terus kita kembangkan juga di Kendal.
Salah satu UMKM kita di bidang kuliner ya.
Sate bumbuan ini lagi kita coba.

Terus juga bagaimana kita bisa sampai nanti.
Sate ini bisa kita ekspor ke negara-negara lain.
Sebenarnya ini menarik sih, Mas.
Karena Kendal itu biasanya kan diketahui orang tuh.
Oh, kota santri, oh, kota industri.
Nah, ini sebenarnya sebagai Bupati Kendal,
Orang nomor satu di Kendal.
Seberapa susah sih untuk menggalakkan pariwisata?
Ataupun mereka yang misalnya usaha makanan.
ataupun mereka yang misalnya usaha makanan
Kasih, Pak.
Jadi kalau bicara terkait pariwisata.
Memang kita fokusnya tadi yang saya bilang Mbak Diana.
Ada empat pilar pembangunan kan.
Industri, pariwisata, UMKM, dan generasi 4.0.
Dan ini nggak berjalan sendiri-sendiri.
Harus saling berkolaborasi, saling mendukung.
Menjadi kawasan penunjang daripada.
Berkembangnya kawasan industri yang ada di Kendal.
Jadi supportingnya itu yang dampak yang
Salah satunya harus terdampak terhadap.
Pariwisata lokal yang ada di Kendal.
Sehingga ini harus saling bersinergi.
Sehingga kalau kita bicara selama 2 tahun.
Saya menjabat di Kabupaten Kendal.
Fokus saya membangun pariwisata.
Kita melihat berdasarkan data saja.
Datanya aja, Mbak, bahwa di tahun 2000.
Sebelum pandemi.

Angka wisatawan yang datang ke Kabupaten Kendal itu.
Di angka 1,1.
Juta. 1,1 juta itu sebelum pandemi. Dalam satu tahun sebelum pandemi 2018. 2019.

Tahun itu jeblok turun.
Di angka 400.000 per tahun.
Lumayan ya, Mas, turunnya ya.
Iya, turunnya cukup signifikan.
Tapi karena kita fokus membangun pariwisata.
Dalam 3 tahun itu kita menyiapkan.
Semua infrastruktur pariwisata.
yang dikelola oleh desa
Oleh desa.
dikelola oleh perusahaan
Oleh swasta maupun dikelola oleh pemerintah Kabupaten Kendal.
Itu kita integrasikan.
Kita support, kita berikan dukungan.
Sehingga di tahun 2022 ini.
Angka wisatawan yang datang ke Kabupaten Kendal.
Di angka 1,7 juta.
Kurang lebih sekitar 600 ribu.
Dibandingkan sebelum pandemi.
Jadi kenaikannya udah cukup signifikan.
Sehingga memang hari ini.
Pariwisata di Kendal ya insya Allah udah lebih bagus.
Tapi di 2023 ini juga banyak yang akan.
Kita bangun, khususnya yang dikelola oleh pemerintah.
Kabupaten Kendal karena ada.
Curug Sewu yang itu menjadi ikonnya.
Kabupaten Kendal, curug air terjun.
Tertinggi di Jawa Tengah. Itu ada di Kabupaten Kendal.
nah insya allah dua ribu dua puluh tiga ini
Secara total sehingga itu akan.
Menjadi pariwisata kebanggaannya Kabupaten.
Aku udah gak sabar karena wanginya.
Dari tadi kayak manggil-manggil ya.
Silakan, Mbak. Boleh ya. Ini makannya gimana nih, Mas?
Aku takut salah nih, ntar aku dimarahin lagi.
Nggak ya? Makannya langsung pakai Kayak sate biasa.
Ini kan punya sendiri.
Langsung masukin juga boleh.
Oke. Ya, kayak gini dibalurin.
Ya udah, berarti ininya.
Mau pakai cabai boleh pakai cabai.
Oke. Lodehnya sayur-sayur.
Nangkanya taruh sini. Enggak, Nanti makan sendiri.
Jujur, jujur. Aku merasa.
Nah, ini kayak aku kok ini acara.
Manis. Tapi bener ya, Mas.
Emang ada hint pedes-pedesnya ya.
Jadi manis, pedas, semua pokoknya jadi satu.
Sukanya makan apa, Mas?
Semua saya makan.
Tapi ini sate bumbon menjadi menu favorit.
Ketika lagi ada tamu-tamu.
Dari luar yang berkunjung ke Kendal.
Pasti kita hidangkan ada sate bumbunya.
Karena ini menjadi andalannya di
Ya aku lihat waktu Pak Zulhas main ke sini.
Juga dikasih bumbon.
Ini kasih bumbuan ya.
Tapi kalau misalnya satu makanan yang wajib
Ada buat Mas Bupati apa?
Kayak misalnya kerupuk kah, sambal kah, atau apakah gitu.
Oh, telur ya. Telur dadar. Oh ya?
Saya paling suka telur dadar.
Dan Kendal ini adalah produsen telur.
Nomor 2 terbanyak di Indonesia.
Jadi nomor satu di Jawa Timur, nomor dua.
Produsen telur di Indonesia paling banyak itu di.
Oke, kenapa sih, Mas?
Enak. Oh, enaknya aja ya, sederhana.
Dan enak ya.
Iya. Ini adakah janji-janji politik Mas Bupati yang belum
Jadi alhamdulillah ya, karena memang saya.
Dari awal sudah tahu gitu ya. Jadi ketika
Mau jadi bupati itu ya saya udah tahu dengan kondisi.
Yang tadi saya sampaikan itu gitu. Jadi ini bukan.
Keluhan sih, tapi itu cuman menyampaikan.
Bahwa ya ada situasi seperti itu.
Kemarin itu. Tapi karena saya sudah mengetahui.
Itu semua, ya saya mempersiapkan.
Jalanan banget.
Nih.
Bagaimana caranya dalam 3,5 tahun.
Semua visi misi saya.
Semua program strategi saya harus.
Bisa selesai semua. Oke. Nah, itu.
Memang sudah kita siapkan, maka dari itu.
Memang 2 tahun pertama itu kemarin saya
Sangat fokus membenahi birokrasi.
Apa namanya, payung hukum dan lain sebagainya.
Agar semua program saya bisa berjalan.
Alhamdulillah sebenarnya di tahun 2020.
Visi misi saya itu semuanya sudah.
Realisasi. Dan program strategis.
Itu adalah program.
Untuk menunjang daripada visi misi.
saya yang akan jalan di tahun dua ribu dua puluh
2023 yang sebenarnya.
Program-program lainnya sudah berjalan semua.
Bagaimana pariwisata sekarang sudah berkembang.
Industri sekarang sudah.
Di Kendal juga sekarang sudah kita perhatikan.
Di segala keterbatasan itu.
Masih tetap ada optimisme.
Lalu di 2024 nanti langkah
Mas Diko mau ke mana?
Juga kalau saya lihat gitu ya.
Di beberapa postingan.
Media sosialnya Mas Diko ada barengan.
Sama Mas Gibran, dan Mas Gibran ini kan.
Sering dikaitkan, wah merem aja jadi.
Jateng 1 nih. Nah, kalau Mas Diko ini
Apakah akan menjadi pendampingnya?
Mas Gibran mungkin atau ke mana?
Apakah akan coba lagi ke legislatif?
Ke mana Mas Iko? Kasih bocoran dong.
Jadi kalau kedekatan saya dengan
Kepala daerah muda.
Sama-sama di Jawa Tengah, tentunya.
Kan kita sering ada kegiatan bersama.
Kegiatan bareng. Ya saya sering sih kontek-kontekan.
Sama Mas Gibran karena memang sama-sama muda kan.
Jadi mungkin vision kita.
Sama gitu ya. Cara berpikir.
Kita sama gitu, jadi saling koordinasi.
tapi terkait dengan dua ribu dua puluh empat
Tadi mungkin Mbak Diana tanya.
Apakah eksekutif, legislatif gitu ya.
Mungkin saya karena sekarang di jalur
Eksekutif dan saya merasa.
Mudah-mudahan saya bisa memberikan manfaat.
Yang baik untuk.
Bangsa dan negara, untuk masyarakat.
Sekarang saya bertugas di Kendal, ya mudah-mudahan.
Daripada politisi semua sama lah. Bagaimana
Kita bisa semakin banyak.
Lagi bermanfaat untuk masyarakat.
Untuk bangsa dan negara. Ya.
Kira-kira garis tangannya ke mana.
Bisa memberikan prestasi terbaik.
Saya untuk Kabupaten Kendal.
Tapi siap nggak, Mas, kalau misalnya diminta
Untuk mendampingi misalnya. Ini Tanya siap.
Atau nggak siang? Kalau itu kan nanti.
Tanya aja sama Mas Gibran-nya. Oke.
Dinamis aja lah. Politik itu kan sangat
Dinamis, Mbak, ya. Betul. Tentunya kita ada.
Tiga hal yang mungkin menjadi perhatian.
Kalau ketika kita
Ditanya mau ke mana nanti gitu kan.
Mau di sini atau mau ke mana gitu kan.
Pastikan ada tiga hal. Yang pertama,
Bagaimana partai menugaskan kita.
Apa pun itu kan kita juga harus.
Melihat partainya ini.
Menugaskan kita di mana. Tegak lurus lah ya.
Sama perintah partai. Tentunya itu.
Yang kedua juga kita melihat.
Seperti apa penerimaan terhadap kita gitu.
Kan. Kalau misalkan sudah.
Dua hal ini sudah ada.
Kelihatan oke ya tinggal.
Garis tangannya aja kena.
Mungkin itu sih.
Apalagi.
Daerahnya juga sudah punya niatan yang baik.
Kemudian dilakukan tidak hanya.
Sekedar gimmick ya Mas ya. Ini.
Pastinya juga akan berdampak signifikan.
Sama masyarakat. Bisa, bisa. Betul. Ini saatnya kayak
Kita memikirkan rakyatnya sudah cukup.
Ini kita pikirkan perut kita dulu ya, Mas ya. Iya.
Terima kasih Mas Diko waktunya.
Mau buat The Politician, terima kasih banyak.
Abis mikirin rakyat pusing ya, Mas ya? Iya.
Lapar. Lanjut lagi yuk kita makan sate bumbon.